Cekcok antar pengendara terjadi di Jalan Lodan Raya, Pademangan, Jakarta Utara.
Penyebabnya pengendara sepeda motor tersangkut kabel utilitas yang semrawut.
Dan tertarik truk sumber daya air Jakarta.
Pengemudi ojek online bernama Anwar ini langsung emosi.
Anwar kesal karena dirinya terjerat dan tertimpa tiang kabel utilitas.
Yang rubuh usai tersangkut truk yang dikemudikan seorang petugas sumber daya air Jakarta.
Anwar tak terima lantaran kendaraan petugas itu terus melaju meski tersangkut kabel.
Namun keterangan petugas, dirinya bukan melarikan diri.
Melainkan tidak mengetahui jika kabel utilitas yang tersangkut mengenai pengendara sepeda motor.
Cekcok di tengah jalan Lodan Raya Pademangan, Jakarta Utara Selasa siang ini pun
Menjadi tontonan pengendara yang melintas.
Ditarik kabel sama dia tiang listrik ini. Awalnya? Hah? Ditarik, dia bawa kendaraan atau Mobil, Pak. Bawa kendaraan. Jadi nyangkut di kendaraan.
ditarik dia bawa kendaraan atau
jadi nyangkuti kendaraannya pak

bukan lari pak
Kau nggak lihat, pasti kau lihat kata spion.
Motor Bapak hampir kena.
Iya, kena kok ini.
Itu kena besi yang tadi.
Tiang listrik itu, Tarik dia. Tiang listrik.
Jadi memang kita nggak tahu.
Setiap hari mobil saya itu kan lewat sini.
Buat penyemprotan selesai loading lumpur di Ancol.
Karena setiap harinya saya lewat sini, saya kan nggak tahu dong.
Karena di sini macet.
Emang udah macet tadi.